Kita awali berita dari Surabaya.
Setelah mobil yang dikendarai terbakar hebat.
Di ruas jalan tol Jambangan.
Beruntung ketiga korban berhasil keluar menyelamatkan diri.
Setelah ditolong warga.
Beginilah peristiwa kebakaran sebuah mobil di jalan tol.
Ruas Jambangan Surabaya yang sempat terekam warga.
Mobil yang ditumpangi suami istri dan anaknya ini.
Hangus dilalap si jago merah.
Kebakaran terjadi begitu cepat.
Api tiba-tiba membesar dengan didahului asap.
Keluar dari mesin bagian depan hanya dalam waktu 15 menit.
Api sempat dipadamkan dengan alat pemadam sederhana.
Oleh pemilik mobil, tetapi tidak berhasil.
Petugas Jasa Marga yang datang ke lokasi.
Langsung memadamkan api dengan dua alat pemadam api ringan.
Tidak lebih dari setengah jam api dapat dikendalikan.
Beruntung, pengemudi bersama istri dan anaknya berhasil keluar.
Dan diselamatkan oleh petugas yang kebetulan.
Sedang berpatroli di kawasan tol ini.
Diduga kebakaran terjadi akibat konsleting di ruang mesin mobil.